Saudara, sejumlah kecelakaan akibat kelalaian pengemudi terjadi di sejumlah tempat akhir pekan ini.
Usai sopir minibus mabuk tabrak dealer, sekarang giliran toko kue yang jadi korban.
Pintu kaca outlet kue di Jalan Basuki Rahmat, Surabaya ini hancur usai diseruduk mobil minibus.
Pengemudi minibus diduga tidak konsentrasi saat menyetir.
Pintu masuk toko kue yang terbuat dari kaca rusak berat.
Kini, pintu masuk outlet yang hancur telah diperbaiki.
Sebelumnya, sebuah minibus juga menabrak showroom mobil mewah di Pantai Indah Kapuk 2, Kosambi, Tangerang, Banten.
Mobil sport mewah di dalamnya rusak.
Berdasarkan penyelidikan Polres Metro Tangerang, pengemudi berkendara dalam pengaruh minuman alkohol.
Saat ini ya kita sudah ini ya apa namanya masih dalam pemeriksaan.
Dan nanti kita akan update.
Yang jelas kalau mengemudi dalam keadaan pengaruh itu pasti dia pasti bersalah kan gitu.
Pasti akan kita segera kita tetapkan sebagai tersangka, jadi seperti itu.
Pengemudi yang menabrak showroom mobil sport telah ditetapkan sebagai tersangka.
Dia dijerat pasal perusakan barang orang lain dengan ancaman hukuman maksimal 12 tahun penjara.